Saya mana berani, Bos.
Bener, Bos, cuma segitu kok.
Kembaliannya.
Siapa perempuan tadi?
Bos saya yang megang parkiran di sini.
Kenapa? Kok bisa takut sama perempuan?
Pegang bela diri ya jago.
Bangun dong, Be.
Mel, udah jangan nangis terus.
Ya bohong sih, cuma ya udah lah, jangan nangis terus.
Lagian juga seandainya lo nangis terus.
Ian tuh gak akan denger.
Dan dengan tangisan lo.
Ian juga gak akan bangun.
Yan mana anak
Gak terima anak gue begini.
Sampai bonyok begini.
Yan, lu ngomong.
Kok diem aja sih?
Lu kan temen baiknya.
Ian.
siapa yang ngebukit dia
Tenang dulu, Neng.
Abang juga kagak demen ngeliat Ian kayak begini.
Lihat aja pokoknya, Neng.
Abang pasti balas perbuatan anak-anak BC.

Neng.
Anak motor berapa?

soalnya nanti saya mau buat pintuan sama anak anak bc
Mendingan kita tunggu Ian sampai siuman.
Boy.
anak yang motor yang selalu bikin dusun
Ini udah keterlaluan, Boy.
Ini pasti ulah mereka.
Gue.
lo hajar tuh orang orang sono

Biar pada kapok.
Sabar dulu lah, Bang.
Jangan langsung gegabah kayak gitu, Bang.
Saya takutnya kita difitnah.
Dan kita diadu domba sama mereka.
Gue yakin banget, Boy.
Ini pasti perbuatan anak BC itu, Boy.
Terutama anak yang bernama si Alex.
Sakit hati gue, Boy.
Ian diperlakukan begini.
Om Bagas, Om Bagas tenang dulu.
Yang Boy bilang tuh benar.
Karena kita belum tahu kepastiannya gimana.
Jadi jangan sampai kita salah orang, Om.
Om tenang aja.
Kita juga pasti bakal ngelakuin sesuatu, Om.
Kita juga gak terima Ian masuk rumah sakit kayak gini.
Yang penting Om jangan gegabah dulu ya.
jagain driver bang
Aja.
Sebentar lagi bubar.
Soalnya mereka lagi berantakan.
Kan.
Akan bikin mereka ketakutan.
Dan akhirnya mereka membubarkan diri sendiri.
Memang jadi ketua Black Cobra.
Terus gimana urusan sepupunya Boy itu?
Semuanya udah sesuai rencana kita.
Gue bakal deket banget sama dia.
Karena gue udah ngelamar dia.
Ya.
tinggal nunggu aja

Kapan gue bakal bikin dia stres.
Dan bahkan jadi gila.
Ternyata tanpa Kobar dan Rey.
Kita bisa mengibar Black Cobra.
Kamu mau nikah sama aku?
Aku.
aku cinta banget sama kamu
dan aku yakin banget

Aku yakin banget.
kamu itu bisa jadi ibu dari anak anak aku
Aku.
Tante Marisa sama Om Ira.

Apa gue harus kasih tau ke mereka?
Kalau Tristan ngajak gue nikah.
Maksud gue itu kan pertanda bagus gitu kan, kalau Tristan tuh serius sama gue, dia mau nikahin gue.
Cuma mereka udah keburu gak suka sama Tristan sih.
Gue rasa mereka gak usah tahu.
Yang penting gue butuh restu dari nyokap bokap gue, bukan mereka.
Pelintir.
Oke, gue gak akan pelintir lo, tapi gue minta lo balikin sekarang juga.
Eh, kalau lo pelintir tangan gue, terus gue kesleo, nanti kalau gue bilangin sama papi lo gimana?
Mau juga lo gue pelintir hatinya, hah?
Benar-benar ngeselin banget tuh anak majikan.
Gue gak bisa tinggal diam.
Dia memang jago sih karatenya, bela dirinya.
Dan gue juga harus bisa lebih dari dia.
Supaya gue gak bisa tertekan kayak begini, gue harus bisa ngelawan memberontak dia.
Kalau gue latihan, gue butuh waktu yang banyak dan itu gak instan.
Lagi dan ketemu sama Boy untuk ajarin gue.
Ketemu sama gue aja ogah-ogahan.
Kalau gue harus belajar di tempat lain juga.
Ngebuang-buang waktu, keringat.
Lebih bagus gue ke mall belanja.
Nyalon, mani pedi, creambath, ya kan?
Eh, tunggu deh.
Mana setoran gue kemarin?
Kok jam segini?
Cuma segitu, Bos, dapatnya.
Berani, Bos.
Bener, Bos, cuma segitu kok.
Eh, kembaliannya.
Siapa perempuan tadi?
Bos saya yang megang parkiran di sini.
Kenapa? Kok bisa takut sama perempuan?
Pegang bela diri dia jago berantem.
Cewek preman itu.
Ya, kayaknya gue bisa minta tolong deh sama tuh cewek preman.
Dari gayanya sih asik banget.
Katanya jago berantem.
Apa gue aduin aja ya sama tuh cewek preman?
Buat dia ngelawan Reva.
Kali aja tuh dia mau bantuin gue lumayan deh.
Gue harus temuin dia di tempat.
Parkiran supermarket waktu itu.
Aduh, malah ketahuan sama aki-aki ABG tua ini.
Waduh, kalau gue nggak pamit, ntar dia pasti nyariin gue.
Kamu bawa tas, emang kamu mau ke mana?
Iya, itu tadi aku mau izin ke ruangan Mas.
Aku mau bilang kalau aku mau keluar sebentar.
Mas, aku keluar sebentar.
Mas nggak ikut?